Untuk menghancurkan orang-orang. Dan kalau memang kita cinta kepada Rasulullah.
Ratusan orang dari Aliansi Umat Islam Sulsel berunjuk rasa.
Di depan Monumen Pembebasan Irian Barat, Mandala, Makassar, Sabtu pagi.
Aksi ini digelar dengan orasi dan membawa spanduk bertuliskan.
Membela dan cinta Nabi serta menuntut sanksi bagi penghina Nabi.
Koordinator aksi mengatakan.
Aksi sebagai edukasi ke masyarakat dan protes kepada dunia.
Atas adanya penghinaan terhadap umat Islam.
Nazar menjelaskan, di tengah pandemi COVID-19 harusnya masyarakat tinggal di rumah.
Namun karena adanya penghinaan umat Islam.
Menggerakkan hatinya turun berunjuk rasa.
Kami mendorong kepada pemerintah untuk bisa melakukan tindakan tegas kepada Perancis.
Kenapa? Karena Charlie Hebdo yang memuat karikatur di majalah itu.
Ternyata didukung oleh Presiden Prancis.
Mengaitkan agama dengan tindakan terorisme adalah sebuah
Sementara itu, usai melakukan pertemuan dengan Wakil Presiden, Menteri, dan para pemuka agama.
Pada Sabtu siang, Presiden Joko Widodo mengumumkan sikapnya terkait kekerasan di Perancis.
Serta pernyataan Presiden Emmanuel Macron.
Indonesia mengecam keras kekerasan di Paris dan Nice.
Namun Indonesia juga mengecam pernyataan Presiden Macron.
Yang dinilai menghina agama Islam dan bisa memecah persatuan umat beragama di dunia.
Mengaitkan agama dengan tindakan terorisme adalah sebuah
Terorisme adalah terorisme.
Teroris adalah teroris.
Terorisme tidak ada hubungannya dengan agama apa pun.
Sebelumnya, pernyataan Macron memicu aksi boikot produk Perancis.
Bahkan Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan surat pernyataan dan imbauan.
Untuk melakukan aksi boikot produk asal Perancis.
Hingga Macron meminta maaf kepada umat Islam.
Dalam suratnya yang dikeluarkan pada 30 Oktober.
MUI mendukung sikap Organisasi Konferensi Islam atau OKI.
Dan anggotanya seperti Turki, Qatar, Kuwait, Pakistan, dan Bangladesh.
Yang telah melakukan aksi boikot.
Ketua Kadin DKI Jakarta, Diana Dewi mengatakan,
Boikot produk impor dari Perancis merupakan hak dan selera masyarakat.
Dalam memenuhi kebutuhan.
Masyarakat diimbau untuk menggunakan logika dalam melakukan pembelian produk tertentu.
agar dapat membedakan produk lokal yang diperlukan
Lokal yang diproduksi dalam negeri.
Dengan produk impor dari Perancis.
Di dalam ajaran agama kan disampaikan.
Apabila ada orang yang melakukan hal tidak baik.
Ya, kita tidak usah membalasnya dengan tidak baik.
Kondisi saat ini kita semua ingin pertumbuhan ekonomi.
Kembali kepada semula, bahkan harapannya adalah adanya pertumbuhan ekonomi.
Jadi kalau mengenai boikot.
Kalau menurut saya berharap tidak akan terjadi.
Diana menjelaskan produk impor dari Prancis tidak terlalu besar dan didominasi oleh fashion seperti tas dan baju.